Razia juru parkir liar di Jalan Hasyim Asy'ari, Jakarta Pusat berlangsung ricuh.
Razia ini sempat diprotes oleh warga.
Perempuan ini memprotes razia juru parkir liar di Jalan Hasyim Asy'ari, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Winda tak terima suaminya ikut terciduk razia, padahal Winda menegaskan suaminya bukanlah jukir liar.
Meski demikian, suami Winda tetap diamankan karena diduga melawan petugas saat parkir motor sembarangan.
Dalam razia kali ini, petugas Sudin Perhubungan mengamankan 13 pria yang diduga adalah juru parkir liar.
Yang kerap beraksi di sejumlah minimarket di Jakarta Pusat.
Sebagian dari mereka menolak saat diamankan.
13 jukir liar yang kami amankan.
Tadi dibawa juga dari kita masukkan ke mobil dari Dinas Sosial.
Untuk pemberontakan dari jukir liar tersebut saya rasa wajar ya, karena memang mereka mencari nafkah dari situ.
Namun kita dari petugas tetap melaksanakan sesuai kewajiban kita menertibkan jukir-jukir liar tersebut.
Juru parkir liar yang diamankan kemudian dibawa ke kantor Sudin Perhubungan Jakarta Pusat.
Untuk membuat surat pernyataan agar mereka tak lagi mengulangi perbuatannya.